Kecewa dengan adanya SK dukungan untuk Ridwan Kamil di Pilgub Jawa Barat 2018.
Ratusan kader Golkar se-Jawa Barat Selasa siang menggelar aksi di kantor DPD Golkar Jawa Barat.
Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat Dedi Mulyadi mengaku sempat diminta uang oleh orang yang mengaku dekat dengan petinggi Partai Golkar.
Uang ini sebagai syarat agar surat rekomendasi menjadi calon gubernur Jawa Barat segera diterbitkan.
Ratusan kader Partai Golkar se-Jawa Barat menggelar aksi unjuk rasa mengecam tindakan DPP Partai Golkar.
Yang menerbitkan surat keputusan atau SK dukungan untuk Ridwan Kamil di ajang Pilgub Jabar 2018.
Meski DPP Partai Golkar telah menyatakan SK tersebut bodong.
Para kader tetap mendesak DPP Partai Golkar membatalkan dukungan untuk Ridwan Kamil.
Dan meminta DPP Partai Golkar menetapkan Ketua DPD Partai Golkar Jabar Dedi Mulyadi.
Sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Sementara itu Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat Dedi Mulyadi menyatakan.
Sempat dimintai uang oleh orang yang mengaku dekat dengan petinggi Partai Golkar.
Orang tersebut menjanjikan siap membantu menerbitkan surat keputusan DPP.
Sebagai salah satu syarat sah untuk bisa diusung menjadi bakal calon gubernur.
Bukan pengurus DPP ya, salah seorang tokoh lah yang mengaku memiliki kedekatan, gitu loh ya. Bisa jadi kepentingannya personal dia, itu aja. Ketika saya tidak bisa memenuhinya, dia mengatakan rekomendasinya tidak akan keluar.
Namun demikian, Dedi mengaku terbit atau tidaknya surat rekomendasi.
Ia menyerahkan sepenuhnya kepada DPP Partai Golkar.
Ruli Rohimat, Bandung.